Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Tidak terasa puasa Ramadan tinggal menghitung hari.
Bagi sebagian dari kita mungkin ada yang masih memiliki hutang puasa wajib ini karena uzur syar'i.
Dan tentu diwajibkan bagi kita untuk segera membayarnya dengan dua opsi.
Mengganti berpuasa sejumlah hari yang ditinggalkan atau membayar fidyah sebelum Ramadan tiba.
Nah, berkaitan dengan membayar puasa ini ada banyak hal yang juga harus kita perhatikan.
Agar kelak kita tidak memandang enteng atau bermudah-mudahan dalam menyikapi hutang puasa.
Nah, untuk membahas tema terkait seluk-beluk hutang puasa ini, alhamdulillah.
Sudah hadir bersama saya di studio ada gurunda kita semua,
Assalamualaikum Pak Kiai.
Sehat ya Pak hari ini ya Pak?
Terima kasih sudah hadir di studio Gapai Kemuliaan.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan terkait tema ini atau mungkin juga pertanyaan lain.
Anda bisa menyampaikan atau mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Sependek yang saya tahu, yang saya paham.
Kalau kita memiliki hutang puasa Ramadan itu bayarnya dua.
Dengan mengganti berpuasa sejumlah hari yang ditinggalkan atau kemudian membayar fidyah.
Tapi kan tentu saja ada ketentuan-ketentuan mana yang harus kita lakukan.
Nah, seperti apa ketentuan itu, Tafadhol?
Jadi yang pertama tadi sudah benar sekali, ada orang yang berhutang puasa.
Dia harus berpuasa di hari yang lain.
Ini yang dikatakan di dalam Al-Quran.
Fa'iddatun min ayyamin ukhar.
Cari ganti pada hari lain saat bulan Ramadan memang dia tidak bisa puasa.
Dengan alasan-alasan yang dibenarkan.
Dibenarkan di dalam agama.
Yang kedua, ada orang yang juga wajib membayar hutangnya itu.
Di samping dia berpuasa qodho.
Dia juga harus membayar fidyah.
Ini di masa lalu ukurannya sekitar 675 gram.
Itu dia punya kewajiban untuk membayar puasa dan fidyah.
Ada satu kelompok lagi yang menurut

Tidak wajib qodho, tapi langsung hanya membayar fidyah.
Nah, ini yang harus kita jelaskan satu demi satu.
Yang pertama, yang wajib qodho.
Ini adalah orang yang memiliki uzur syar'i yang tidak menempel.
Tidak menempel kepada orang itu seperti kondisi misalnya orang musafir.
kan tidak setiap hari dia safar
Tidak setiap hari dia safar.
Tidak setiap bulan dia safar.
Tapi nanti ada orang yang punya kondisi ketidakmampuan itu nempel.
Yang sakitnya itu sudah tidak bisa sembuh.
Pikun itu kadang-kadang dia merasa belum makan.
Dia makan, sudah dikasih tahu ini bulan puasa.
Dia merasa sudah Idul Fitri.
Nah, orang yang seperti ini itu nanti bebannya kan berbeda.
Jadi yang dibebankan untuk qodho.
Ini ada yang namanya arid.
Dalam fikih itu arid itu sesuatu yang datang dan pergi.
Ini datang dan pergi.
Penyakit yang mungkin dia punya penyakit tertentu.
Ketiga bulan Ramadan dia sakit.
Nanti di luar Ramadan boleh jadi dia tidak sakit.
Nah, orang-orang ini punya kewajiban.
Untuk membayar seberapa lama dia tidak puasa.
Kalau 3 hari dibayar 3 hari.
Kalau 4 hari dibayar 4 hari.
Idealnya dia harus mengkodok puasa Ramadan itu.
Pada waktu terdekat di mana dia mampu.
Misalnya saya karena mudik misalnya nanti tanggal 20 Ramadan.
Tidak bisa puasa.
Nah, kemudian kan sampai Idul Fitri kan.
Lepas dari Idul Fitri misalnya.
Kita orang Indonesia itu kan lebarannya suka silaturahmi.
Dan pasti makan.
Karena itu akan menggembirakan orang yang kita kunjungi juga.
Katakan silaturahminya itu berapa hari?
3 hari, 4 hari, katakan satu minggu.
Satu minggu muter di keluarga besar.
Kemudian mau balik ke Jakarta lagi kan.
Kalau yang mudik atau balik ke daerah.
Katakan 10 hari.
Begitu 10 hari dia dapatkan kesempatan.
Untuk membayar kodok puasanya.
Maka itu yang harus dia kerjakan.
Kalau nanti dia undur-undur.
Ya tidak apa-apa.
Tetapi secara akhlak.
Jangan sampai menabrak Ramadan kembali.
Jadi kalau sekarang tidak bisa puasa.
Kan setelah puasa itu.
Untuk bertemu dengan puasa.
Itu 11 bulan loh.
Masa iya sih dia tidak bisa puasa.
Katakan 7 hari.
Dikasih waktu sepanjang 11 bulan.
Untuk mengqodho yang tujuh.
Maka dia harus selesaikan itu.
Sebelum datang Ramadan.
Jadi batasnya itu.
Ramadan berikutnya, Pak Kiai.
Itu batas idealnya.
Tapi boleh jadi.
Ini banyak orang yang merasa nyaman aja kan.
Ah, saya boleh tidak puasa.
Ini buat kita sebetulnya.
Semua orang yang punya hutang.
Suka menunda-nunda kan.
Ditunda-tunda. Nah.
Kalau sudah lewat Ramadan lagi.
Ya, itu tidak ada.
Ketentuan hukum bakunya.
Tetapi dulu para sahabat Nabi.
Itu kalau tidak bisa membayar.
Hutang puasa Ramadan.
Sampai lewat Ramadan yang akan datang.
Maka mereka menambahkan fidyah.
Ya, fidyah.
Dia tetap qodho.
Dia tetap kodok.
Tapi juga dia membayar fidyah.
Kalau ditanya dalilnya apa, nggak ada.
Tetapi sahabat ini kan orang yang mengerti.
Karena mereka hidup sezaman dengan Nabi.
Boleh jadi kata guru saya.
Itu sebetulnya istihsanan.
Adalah bagaimana semaksimal mungkin.
Kita berusaha melakukan yang terbaik dalam agama.
Kalau ada orang ini.
Santai-santai sampai nabrak Ramadan lagi.
Kan dia namanya berleha-leha.
Menggampangkan urusan dia kepada Allah.
Nah, maka untuk menutupi.
Dia tutupi dengan yang namanya.
Jadi fidyah tadi sebetulnya.
Analoginya karena dia tidak ingin kehilangan.
Kesempatan untuk memperoleh rahmat Allah.
Melalui memperbanyak amal ibadah yang baik.
Untuk menutupi ini.
Kekurangan dia pada aspek.
Tidak segera mengqodho puasa Ramadan.
Sampai menabrak Ramadan yang akan datang.
Jadi itu tadi ya Pak Kiai.
Tiga kriteria tadi.
Tapi kalau kemudian membayar fidyah.
Itu untuk kriteria yang apa selain
Itu yang pertama, sakit yang menahun.
Kemudian nanti ada hilaf besar nih.
Di antara ulama.
Ini tentu bermanfaat untuk perempuan.
Kalau perempuan itu hamil.
Misalnya dua sahabat utama Nabi.
Dengan Sayyidina Ibnu Umar.
Itu kalau ada perempuan.
Tidak menyusui atau hamil.
Itu langsung boleh tidak puasa.
Cukup menggantikan setiap kewajiban puasa per hari.
Itu dengan membayar fidyah.
Ada ulama yang mengatakan tidak.
Perempuan yang hamil atau menyusui.
Kalau dia tidak bisa puasa.
Maka kewajiban dia tetap kodok.
Tidak ada kewajiban.
ada yang mengatakan
ada yang mengatakan
ada yang mengatakan
Ada yang mengatakan.
ada yang mengatakan
Kalau dia khawatir kepada anaknya.
Jadi kalau ada orang hamil.
Kalau dia puasa.
Dia merasa dianya sehat walafiat.
Bukan janin yang kuat.
Atau ketika menyusui.
Kalau puasa, dia tetap merasa sehat walafiat.
Tapi boleh jadi.
Maka anaknya keluar asupan.
Kan nggak bisa juga.
Anak bayi diajak puasa.

Punya kewajiban untuk puasa.
Kalau dia khawatir kepada anaknya.
Maka ada ulama yang menambahkan.
Dia bukan saja wajib qodho puasa.
Tapi dia juga wajib untuk membayar fidyah.
Yang pertama dia hanya wajib qodho puasa.
Pilihan yang kedua dia wajib fidyah.
Tanpa kodok puasa.
Kemudian yang ketiga.
Kalau sang ibu khawatir kepada janinnya.
Maka dia bukan saja kodok.
Tapi menambahkan fidyah.
Ini sebetulnya rahmat.
Ini ketiga ulama.
Apa yang dibaca di dalam Al-Quran.
Itu mendatangkan rahmat.
Buat perempuan yang misalnya.
Dalam rentan waktu.
Kan ada Mila ya, perempuan tuh rajin banget hamil.
Berarti Ramadan yang akan datang menyusui.
Tahu-tahu Ramadan yang akan datang hamil lagi.
Ramadan yang keempat nyusui.
Lalu hamil anak ketiga.
Berarti ada 6 tahun kan?
Ketika 6 tahun ini.
Kita rasakan antara masa kehamilan.
Menyusui yang begitu dekat.
Kan tidak memungkinkan.
Dia untuk mengqodho puasa.
Bukan tidak memungkinkan.
Selama 6 bahkan mungkin 7 tahun.
Kalau dia harus mengkodok.
Berarti satu tahun.
Boleh dikatakan dia berpuasa itu.
Lebih dari 2/3 bulan.
Yang seperti ini.
Fatwa yang bijaksana.
Mengikuti yang mengatakan.
Hanya membayar fidyah.
Tapi kalau hamilnya misalnya hanya.
Sekali, menyusui sekali.
Kemudian lepas dari itu.
Dan ibu merasa punya kemampuan.
Tidak ada yang salah.
Kalau dia berniat puasa.
Niat berakhlak kepada Allah.
Niat bersyukur kepada Allah.
Kemudian pas hari Senin.
Niat puasa Senin juga.
Begitu banyak pahala.
Tinggal yang menentukan itu.
Hati dia kepada Allah.
Jadi sebenarnya menggabungkan niat itu tidak masalah, Pak?
Yang nggak boleh itu.
Kalau dibalik misalnya.
Yang sunnah ngikutin yang wajib.
Tapi kalau dia berpuasa wajib.
Yang sunnah akan dapat.
Jadi kalau misalnya saya mengganti.
Misalnya, oh udah sekalian puasa Senin Kamis.
Itu insya Allah kita malah dapat.
Sholat tahajud itu gak ada kodoknya.
kalau ada orang yang biasa
Kalau ada orang yang biasa melakukan itu setiap.
biasa melakukan itu setiap malam
Tiba-tiba satu malam sebagai manusia pasti ada bolongnya.
Maka dia boleh mengqodho sholat itu.
Menjaga perasaan dia.
Kalau ada orang yang berpuasa Senin, Kamis sepanjang tahun.
Kan perasaannya dia puasa Ramadan.
Ya Allah, biasanya puasa Senin kan.
Ketiga itu dia tetap dapat rahmatnya.
Sudah Anda berpuasa Ramadan.
Anda mengenang kebiasaan puasa di hari Senin.
Itu tadi ya.
Itu bagian dari rahmat Allah.
Bagian dari rahmat Allah.
Pak Kiai, saya juga tertarik untuk membahas lebih jauh tentang
Ukuran fidyah itu seperti apa?
Ukuran fidyah itu yang masyur kan satu mud.
Jadi memberi makan satu mud.
Satu mud itu yang tadi saya bilang tadi.
Itu untuk seluruh hari yang ditinggalkan?
Satu hari ya.
Satu hari. Jadi mungkin kira-kira.
1,5 kilogram mungkin ya.
Kira-kiranya begitulah ya.
Nah, untuk hati-hatinya pas.
Saja 2 kilo misalnya.
Jadi 2 kilo. Nah.
Mazhab sebagian mewajibkan itu dalam bentuk makanan pokok.
Kayak beras misalnya.
Ada Imam Abu Hanifah yang selalu mengkonversi.
Segala bentuk itu dengan uang.
Maka baik saja untuk dibayar dengan uang.
Ada yang berpendapat.
Bahwa memberi makanan itu bukan ukurannya makanan pokok.
Kalau mau sedang baik kondisi ekonominya.
Maka saya selalu menyarankan Mila.
Untuk orang yang mau membayar fidyah.
Itu nasi kotak aja.
Saya kan nggak boleh sebut merek ya.
Tapi nasi kotak, ada nasinya.
Ada lauk yang pantas.
Saya pakai untuk berbuka atau sahur misalnya.
Kemudian itu saya sedekahkan sebagai fidyah.
Itu tentu jauh lebih baik.
Dulu orang membayar fidyah itu pakai kurma.
Karena kurma itu kan tidak butuh diolah.
Dia dimakan apa adanya.
Kan gitu.
Dulu orang misalnya membayar dengan gandum.
Untuk mengolah itu menjadi roti.
Itu tidak banyak.
Rempah yang digunakan.
Tapi hari ini boleh jadi.
Orang memakan itu kan dengan banyak lauk misalnya.
Ketika kita kemudian mengatakan ini fidyah.
Fidyah itu sebagai ganti amalan saya kepada Allah.
Pertanyaannya, Mila ketika puasa.
Itu ingin dapat surga yang kelas berapa?
Waduh, maunya sih.
Yang terbaik.

Ingin dapat yang terbaik.
Tapi dengan modal pas-pasan gitu.
Nah, kalau saya selalu mengambil fatwa yang guru saya bilang dulu.
Jadi serahkan itu.
Dalam bentuk makanan yang siap dimakan.
Oleh orang miskin.
Satu hari satu.
Ini Masya Allah nih, masih banyak juga hal-hal yang juga harus kita perhatikan yang lain.
Pak Kiai, nanti akan kita bahas pada segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini. Ya pemirsa.

Puasa harus bagaimana? Pak Kiai, kita lanjutkan perbincangan kita.
Kalau tadi Pak Kiai sempat mengatakan soal membayar fidyah.
Nasi kotak misalnya.
Tergantung nanti kita tinggal menghitung misalnya kita meninggalkan puasa berapa.
Misalnya selama satu bulan full 30 hari.
Berarti akan ada 30 nasi kotak lah.
Atau 30 paket fidyah beras.
Nah, itu diberikan masing-masing satu orang.
Atau bisa kemudian kita bagi-bagi?
Dari satu hari yang dia tidak puasa.
Itu memberi makan satu orang.
Kalau 30 hari kan dia punya kewajiban 30 paket fidyah.
Kemudian dia berikan misalnya kepada tiga orang.
Satu orang dapat 10 paket itu boleh.
Atau diberikan kepada satu orang sekali.
Satu orang sekalian boleh.
Tapi yang tidak boleh.
Kalau satu paket fidyah ini.
Dalam satu hari kemudian dibagi kepada.
Itu yang
mengurangi hitungan ya pak kiai
Mengurangi haknya satu orang.
Tapi kalau yang lain itu kan dengan cara yang lain itu melebihkan ya.
Kalau melebihkan itu nggak ada persoalan di dalam agama.
jadi itu yang harus diperhatikan
Itu yang harus diperhatikan.
Kemudian juga cara membayarnya.
Ini sebagian ulama ketat.
Jadi sebagian ulama mengatakan.
Itu dibayar per hari.
Jadi begitu puasa misalnya.
Dia kan sudah niat tidak puasa besok.
Maka titip sama suaminya kalau yang hamil misalnya.
Nanti sambil ke masjid.
Kasih ke orang miskin itu.
Adalah satu paket fidyah.
Ada yang mengatakan boleh bahkan sampai nanti berbuka.
Ada bahkan yang mengatakan ya sudah nanti saja sekalian diakhirkan.
Nanti setelah 30 hari dikumpulkan jadi satu.
Kemudian diserahkan kepada.
Ini bukan orang yang berhak menerima zakat.
Kalau menerima kan banyak kriterianya.
Ini hanya khusus buat fakir dan miskin.
Sebagian besar ulama mengatakan tidak boleh diserahkan sebelum Ramadan.
Kan ada orang yang berpandangan misalnya.
Toh kakek saya sudah pasti tidak puasa.
Kalau gitu di bulan Syaban aja kayak sekarang.
Sudah saya kasih fidyahnya.
Itu hanya Imam Abu Hanifah yang membolehkan.
Imam yang lain tidak membolehkan.
Kenapa? Karena kewajiban puasanya kan belum datang.
Siapa tahu nanti boleh jadi.
Dia bisa melakukan puasa pada hari tertentu misalnya.
Nah, oleh karena itu memang yang paling bijaksana.
Dibayarkan setiap hari.
Dibayarkan per minggu misalnya 10 hari.
Atau dibayarkan setelah rom akumulasi tadi.
Langsung diserahkan kepada orang yang berhak untuk menerima.
Tinggal memilih saja mana cara yang lebih mudah ya Pak Kiai.
Iya, bisa dengan makanan, bisa dengan uang.
Makan dan kata-kata it'am dalam kaitan dengan zakat.
Misalnya atau dengan fidyah ini.
Imam Abu Hanifah itu punya sudut pandang yang bagus.
Karena latar belakang kehidupannya kan.
Di tempat imam yang lain itu pada masa itu.
Transaksinya masih barter.
Jadi orang punya barang dengan orang punya uang itu sama manfaatnya.
Tapi Imam Abu Hanifah hidup di Irak.
Yang waktu itu boleh dikatakan.
Transaksinya sudah mengenal uang kan.
Transaksi cash gitu loh.
Tidak menerima lagi barter.
Maka kata beliau lebih bermanfaat untuk fakir miskin.
Menerima uang daripada menerima barang.
Karena boleh jadi dia tidak butuh sama kurma.
Dia tidak butuh sama beras.
Tapi dia punya kebutuhan lain.
Kalau ini konversi berbentuk uang.
Ini lebih baik.
Kalau akumulasinya banyak misalnya.
Saya yang bermadhab Imam Syafi'i misalnya.
Tapi melihat sudut pandang Imam Abu Hanifah ini juga tidak keluar dari agama.
Beliau imam masa salah kan gitu kan.
Maka saya, kalau istri saya dulu, saya keluarkan kalau 30 hari, 20 harinya dalam bentuk makanan.
Harinya dalam bentuk uang.
Oh, jadi itu bisa juga di mix begitu ya?
Iya, karena itu akan menentramkan hati fakir miskin.
Jadi kalau kita mau mengeluarkan apa pun kepada orang miskin.
Itu yang diperhatikan kayak Imam Abu Hanifah, itu kondisi fakirnya.
Apa yang paling dibutuhkan?
Bukan kondisi saya yang mengeluarkan.
Karena yang membutuhkan mereka.
Nah, yang seperti itu sebetulnya bijaksana kan.
Jadi ada yang mengeluarkan dalam bentuk barang, ada yang mengeluarkan dalam bentuk uang.
Ketika dua-duanya diberi kepada fakir miskin, fakir miskinnya senang.
Bahan pokoknya dia punya, untuk mengolahnya dia bisa gunakan uang cash tadi.
Nah, kalau uang cash itu berarti.
Ukurannya, besarannya disesuaikan tadi dengan.
Dengan nilainya.
Misalnya saya mau mengeluarkan dalam bentuk beras.
Maka saya cari beras yang pantas.
Bukan beras yang paling murah, tapi beras yang pakai.
Bukan juga yang paling mahal.
Kalau yang paling mahal nggak masalah.
Tapi yang masalah itu kalau yang paling murah.
Cara yang paling adil di tengah-tengah.
Kalau ada beras harganya misalnya hari ini 10 ribu.
Ada beras yang harganya 30 ribu.
Maka kita tambahkan saja.
Tengah-tengahnya 10 dengan 30, keluar angka 40 bagi 2 jadi 20.
Nah, itu yang bijaksana.
Tapi kalau Anda punya uang, lebih bagus lagi.
Keluarkan yang paling baik.
Baik, Masya Allah.
Pak Kiai, seperti biasa juga sudah ada pertanyaan yang masuk ke Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Saya ingin bertanya, bagaimana jika ada orang yang sudah meninggal?
Tapi masih memiliki hutang puasa.
Tapi kita sendiri juga tidak tahu berapa jumlah pasti hari puasa yang ditinggalkannya.
Sebagai keluarga yang ditinggalkan, apa yang harus kita lakukan ya Pak Ustadz?
Mohon jawabannya. Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pertanyaan dari Mbak Rima, seorang guru nih Pak Kiai.
Ini juga penting.
Jawabannya seperti tradisi kita di Gapai Kemuliaan.
Tidak menjawab dengan satu pandangan ulama.
Tapi saya menyajikan apa yang diakini oleh sekian banyak ulama.
Dalam kasus ini ada ulama yang berpandangan.
Jadi kalau ada anak meninggal, bapaknya nanti yang mengganti puasa anaknya.
Dibalik dan begitu seterusnya.
Jadi ahli warisnya lah yang dikatakan kemudian berpuasa.
Puasa itu diniatkan.
Sebagai puasa Ramadan yang tidak dikerjakan oleh orang yang sudah meninggal.
Ada yang berpandangan kembali ke fidyah.
Jadi kalau dia sudah meninggal, ini dalam pandangan orang ini.
Ini kan sebetulnya ibadah yang tidak bisa diwakilkan.
Sholat misalnya, tidak bisa diwakilin.
Tapi ada ibadah yang boleh diwakilkan.
Haji secara keseluruhan satu paket diwakilkan boleh.
Atau pada ibadah ibadah di dalamnya.
Dia bisa berangkat ke Mekah.
Dia bisa wukuf di Arafah.
Tapi dia nggak bisa melontar jumroh.
Maka diwakilkan untuk melontarkan jumroh.
Nah, sebagian ulama mengatakan ini kan tidak bisa.
Yang merasakan puasa itu kan orang tadi.
Maka diganti dengan yang namanya fidyah.
Seperti yang saya jelaskan tadi, setiap satu hari yang dia tidak puasa.
Maka dia kena membayar 6 atau katakan 7 ons tadi dari makanan.

Nah, itu adalah kewajibannya.
Pertanyaan yang kedua, kita tidak tahu nih. Jumlahnya.
Sama dengan kaidah umum dalam agama.
Kalau kita ragu-ragu, kita harus ambil yang yakin.
Yang yakin itu apa misalnya?
Saya ini sudah 3 rokaat, apa masih 2 rokaat?
Sebetulnya Mila itu tidak ragu dengan yang dua.
Tapi ragu dengan yang tiga.
Ini saya dua masuk tiga, apa saya masih dua?
Kan berarti yang yakin berapa? Dua.
Dia harus melakukan sholat alamas taiqana, atas apa yang di alamas tuiqina.
Yang dia yakini.
Yang dia yakini berapa? Dua.
Nah, sama dibalik nih.
Orang tadi kira-kira nggak puasanya itu 30 hari apa 20 hari?
Yang dia yakini sebenarnya kan 20 hari.
Nah, kalau tidak ada ukuran lain, misalnya yang bisa mendukung memastikan dia 20 atau 30.
Maka dia puasa dulu yang dia yakini.
Hari. Satu.
Kalau dia mau pakai sudut pandang hati-hati.
Sekalian dia lebihkan.
Tapi kalau dia punya ukuran yang jelas.
Wah, memang sakitnya berkepanjangan kok.
Misalnya, dia sakit parah di bulan Sya'ban.
Dan sampai Idul Fitri dia masih dikatakan sakit parah.
Berarti ukuran ini mendekatkan kita kalau dia tidak puasa sempurna satu bulan Ramadan.
Maka nanti kodoknya juga 30 atau 29.
Nah, Pak Kiai, bagaimana kalau ada anggapan seperti ini?
Kita memiliki hutang puasa nih.
Anggaplah yang tadi kasusnya misalnya si yang memiliki hutang puasa ini.
Belum sampai Idul Fitri nih.
Tapi ada kekhawatiran dari keluarga kalau tidak segera ditunaikan fidyahnya.
Nanti akan mempengaruhi bagaimana nanti dia di alam kubur misalnya.
Apakah betul demikian?
Artinya dari sudut pandang yang mana? Gitu loh.
Kalau keluarganya misalnya memiliki kemampuan untuk membayar fidyah.
Apalagi kalau itu hubungan anak dengan bapak.
Itu bagian dari baktinya.
Seorang anak kepada bapak.
Tapi ketika misalnya.
Ya, ini dihadapkan dengan dua pilihan yang pahit.
Misalnya uangnya ada.
Tapi dibutuhkan oleh anak yang meninggal kakek. Kan gitu.
Oh, saya tunaikan dulu kewajiban saya kepada anak.
Sementara Allah itu Ghafurur Rahim.
Allah itu rahmatnya luas.
Ya itu tidak ada yang salah.
Nah, yang seperti ini Mila.
Ukurannya bukan mendengar apa yang saya katakan di Gapai Kemuliaan.
Tapi ukurannya kembali kepada hati nurani setiap orang.
Kalau dia mampu, segera selesaikan.
Agar urusan orang tuanya itu dengan Allah selesai.
Tapi kalau dia memiliki kondisi yang dibenarkan di dalam agama.
Misalnya, ini uang dibutuhkan.
Misalnya ayahnya meninggal, kebetulan ibunya sakit.
Untuk bayar rumah sakit.
Mana yang didahulukan?
Membayar rumah sakit ibu atau membayar fidyah puasa bapak.
Dalam hal ini saya katakan.
Membayar rumah sakit ibu itu lebih utama daripada.
Mempercepat bayaran fidyah atas puasa Bapak.
Oke, pertanyaan saya Pak Kiai.
Jika kita memiliki mungkin kerabat, saudara, atau tetangga misalnya.
Yang beliau memang secara finansial agak kurang begitu.
Tapi mengalami juga sakit menahun, tidak bisa puasa juga.
Dan tampaknya kalau untuk membayar fidyah juga sulit.
Itu bagaimana, Pak Kiai?
Maka dia tidak punya kewajiban lagi.
Kalau sekarang misalnya Mila tetangganya merasa kasihan.
Kasian betul ya.
Sekarang Mila kasih sama perempuan tadi, misalnya istrinya.
Ini loh Bu, saya dengar suami ibu kemarin masih punya hutang puasa ya.
Ini saya niatkan betul untuk ibu uang.
Pertanyaannya, sekarang ibu tadi jadi punya uang enggak?
Jadi punya uang.
Karena uang itu bukan punya Mila.
Sudah punya ibu tadi.
Maka dia bayarkan itu sebagai fidyah.
Dan misalnya kita membantu untuk membayar.
Begitu boleh juga?
Sangat besar pahalanya.
Manafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya.
Siapa orang di dunia ini yang membantu melepaskan beban hidup orang di dunia.
Nanti akan Allah mudahkan beban hidup dia di akhirat.
Ada hadis lain mengatakan.
Allah itu akan selalu menolong saya.
Selama saya juga menolong saudara saya.
Ini menarik sekali ya.
Duh, ternyata dahsyat ya.
Jadi kalau orang tidak bayar puasa.
Kan logikanya masuk neraka.
Kalau Mila membebaskan orang tadi dari api neraka.
Maka balasannya Mila juga akan dibebaskan oleh Allah dari api neraka.
Jadi itu juga teori itu juga kita bisa pakai.
Teori itu bisa pakai dan menunjukkan betapa luas dan murahnya surga.
Pak Kiai, ini menarik sekali.
Nasi kotak masuk surga.
Nah, dari nasi kotak tuh.
Memberikan makan orang lain ya Pak Kiai.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Hutang Puasa Harus Bagaimana.
Pak Kiai, kalau misalnya ada seseorang yang memiliki hutang puasa menahun.
Bahkan kalau mungkin ditanya berapa banyak hari yang ditinggalkan mungkin sudah tidak terhitung.
Nah, itu aturannya seperti apa, Pak Kiai?
Konsep agama itu.
Jadi orang itu diminta maksimal ketika dia bertakwa kepada Allah.
Kita ambil contoh Mila.
Ada orang nggak puasa kebangetan.
Katakan 10 tahun.
Berarti dia punya hutang itu rata-rata mungkin 300 hari lah.
Katakan 300 hari saja.
Maka dia harus mengqodho ini 300 hari.
Apa akan selesai?
Kalau dia habis puasa.
Iya kalau langsung taubat.
Untuk sampai ke puasa yang akan datang.
Itu juga 300 hari.
Maka kata ulama yang pertama.
Dia harus punya taubah sadiqah.
Ramadan yang akan datang.
Dia betul-betul puasa nih.
Kan dia punya akumulasi hutang 300.
Seolah-olah dia mau mengerjakan puasa Ramadan yang akan datang kan sia-sia.
Uang hutang yang ada saja belum terbayar.
Tapi agama itu bukan matematika kayak begini.
Yang pertama, tunjukkan niat dia.
Saya mau membayar.
Semua kewajiban saya kepada Allah.
Tidak mungkin dia puasa sebulan.
Karena dia juga punya kewajiban lain.
Dilihat ukuran rata-rata orang.
Orang banyak kok yang bisa puasa Senin.
Tanpa kehilangan kesempatan untuk mencari rezeki.
Ini kan bukan soal mampu atau tidak mampu.
Tapi pada mau atau tidak mau.
Itu dalam satu bulan 8 kali.
Dengan cara puasa di hari Senin.
Dan puasa di hari Kamis.
Itu rata-rata orang bisa.
Kemudian ditambah 3 hari.
Maka dia punya kesempatan untuk mengkodok 11 hari.
Ketika 10 bulan saja dia lakukan.
Itu masih sepertiganya loh.
Masih kurang 2/3.
Dan kemudian dia boleh jadi merasa pada satu masa.
Ada beban yang tidak bisa dia kerjakan.
Kalau sudah menahun begini.
Dia masih punya uang nggak?
Satu tahun berarti 1,5 juta.
Kali 10 tahun 15 juta.
Ini bukan berarti.
Nanti ada orang punya uang 15 juta.
Terus tidak puasa.
Ini 15 juta diterima oleh Allah.
Itu bukan karena Allah butuh sama 15 juta.
Karena Allah sayang sama hambanya.
Hanya dengan 15 juta Allah hapus tuh.
Dosa dia di neraka.
Dia punya kewajiban untuk tidak lagi mempermainkan puasa Ramadan.
Terakhir satu lagi Pak Kiai.
Lebih baik mana yang duluan?
Puasa Syawal atau membayar puasa dulu?
Ya pasti lebih baik membayar puasa dulu.
dan kemudian disambung juga sama syawal
Tapi misalnya aduh mumpung nih gitu.
Saya takut kan puasa, membayar puasa masih panjang nih.
Itu persepsi yang salah.
Puasa Syawal itu memiliki keistimewaan.
Tapi dia tetap dalam ukuran sunnah.
Membayar puasa itu sekurang kurangnya itu adalah kewajiban.
Banyak orang yang begitu senang dengan sholat tahajud.
Tapi biasa saja dengan sholat duhur.
Sekurang-kurangnya sholat duhur dia sholat fardu.
Seistimewanya sholat tahajud, dia tetap pada hitungan sunnah.
Pak Kiai, terima kasih atas ilmunya.
Ini sangat sangat sangat bermanfaat.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas.
Bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjalani kehidupan yang lebih baik lagi.
Insya Allah bermanfaat dan kita menjadi hamba Allah yang jauh lebih bertakwa.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan bertemu lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.